Belakangan masyarakat dibuat bertanya-tanya, ada yang kesal tapi ada juga yang langsung ingin mengetahui kira-kira siapa yang melakukan ini ya.
Setelah melihat sebuah video viral menunjukkan seorang wanita yang tengah di atas panggung tiba-tiba didatangi seorang polisi dan ditampar hingga tersungkur.
Nah, polisi yang ternyata adalah paman dari wanita tersebut kesal karena keponakannya sering berbuat onar setiap ada pertunjukan dangdut.
Video penamparan oknum polisi terhadap seorang ibu hingga pingsan langsung viral.
Dalam video tersebut terlihat seorang ibu tengah bercanda dengan para penyanyi dangdut di atas panggung.
Kemudian datang seorang oknum anggota polisi yang memintanya untuk turun.
Namun karena perintahnya ditolak, oknum polisi tersebut tersulut emosinya dan langsung menampar wanita tersebut hingga tersungkur.
Dalam video tersebut juga terlihat seorang anak kecil yang menangis usai melihat sang ibu tersungkur.
Belakangan diketahui oknum polisi tersebut bernama Bripka Rianto.
Wanita yang ditamparnya bernama Lastri, yang tidak lain keponakannya sendiri.
Aksi penamparan tersebut didasari oleh rasa kesal sang paman kepada keponakannya karena sering berbuat onar setiap ada pertunjukan dangdut.
Menurut Rianto, keponakannya tersebut mengalami gangguan psikologi sejak beberapa bulan terakhir.
Terakhir pada Selasa siang kemarin, Lastri mendatangi.
Pertunjukan dangdut dalam rangka sedekah bumi di Desa Gayam, Kecamatan Bogorejo, Blora, sekitar 4 km dari rumahnya.
Dia posisi mabuk, saya suruh turun nggak mau, dia malah marah-marah sama saya.
Posisi karena mabuk masih keluarga sendiri.
Saya antarkan pulang, saya serahkan ke orang tuanya.
Meski berawal dari permasalahan keluarga, namun Polres Blora tetap memberikan sanksi tegas kepada Bripka Rianto.
Terlebih saat penamparan dilakukan yang bersangkutan sedang memakai seragam dinas.
Dari kita tetap, karena kita adalah anggota Polri, kita juga ada aturan ketentuannya terhadap anggota kita.
Atas nama Bripka Rianto akan kita tindakan disiplin.
Karena dalam hal ini dia juga sedang melaksanakan tugas, walaupun itu permasalahan keluarga, tetap.
Kita sesuai dengan aturan yang berlaku.
Saat ini Bripka Rianto masih menjalani pemeriksaan oleh Seksi Profesi dan Pengamanan Propam Polres Blora.
Kakak dan orang tua Lastri didatangkan untuk dimintai keterangan.
Sedangkan Lastri belum bisa dihadirkan karena kejiwaannya sedang tidak stabil.